Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Pemirsa, Wakil Bupati Tanah Toraja Victor Datuan Batara positif terjangkit COVID-19.
Saat ini Victor dirawat di ruang isolasi Rumah Sakit Lakipadada Tanah Toraja setelah sempat menjalani isolasi mandiri.
Video pernyataan Wakil Bupati tersebut direkam secara pribadi di ruang isolasi Rumah Sakit Umum Lakipadada.
Yang merupakan salah satu rumah sakit rujukan yang ditunjuk oleh pemerintah sebagai tempat perawatan pasien positif COVID-19.
Sebelumnya Wakil Bupati dinyatakan positif COVID-19 melalui rapid test Rabu malam tadi.
Hasil uji swab Laboratorium Makassar pun serupa yang menyatakan Victor Datuan Batara positif terinfeksi virus corona.
Victor Datuan Batara diketahui gencar melakukan sosialisasi untuk mencegah penyebaran virus corona.
Bahkan pada Selasa
April lalu, Victor Datuan Batara juga membagikan sembako kepada tukang ojek, sopir angkot sebelum dirinya dinyatakan positif corona. Selamat pagi untuk kita semua. Sejak semalam setelah saya menerima
Hasil pemeriksaan lab di Makassar yang diantar langsung oleh Dr. Safari.
Di mana saya dinyatakan positif terpapar virus corona.
Saya pun langsung dirujuk ke rumah sakit lagi pada ini.
Di ruang isolasi untuk penanganan pengobatan sesuai dengan protap COVID-19.